Lalu bagaimana kisah salah seorang jurnalis yang pernah mengunjungi kamp di Suriah pada 2019 lalu bergabung melalui sambungan telepon?
Hussein Abri Dongoran, yaitu jurnalis majalah Tempo. Mas Hussein, selamat malam.
Mas Hussein, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, selamat malam. Anda dapat mendengar suara saya jelas ya, Mas Hussein ya?
Ya, sangat jelas, Mbak.
Betul. Mas Hussein, saya tertarik dengan liputan Anda di 2019 lalu, betul ya?
Tulisan Anda Nestapa di Negeri Syam. Bagaimana cerita Anda sampai Anda berada di sana, berapa lama, dan apa yang Anda saksikan selama Anda berada di sana?
Baik, Mbak, sejak kekalahan ISIS di Desa Bagus,
Majalah Tempo sangat concern sekali melihat isu itu, terutama di sisi kemanusiaan.
Lalu akhirnya saya ditugaskan di bulan Mei dan akhirnya berangkat tanggal 14 Mei dari Jakarta.
Tanggal 19 Mei saya baru bisa masuk ke Suriah, lalu menunggu sekitar 3-4 hari dan baru bisa masuk ke Camp Al-Hol.
Di Camp Al-Hol itu merupakan kamp pengungsian terbesar di Suriah bagian utara.
Yang dibawahi.
Yang dipimpin oleh pasukan Kurdistan Suriah.
Dan situ saya bertemu dengan warga negara Indonesia, terutama anak-anak dan perempuan.
Di camp tersebut apa yang Anda saksikan selama Anda melakukan peliputan?
Begitu saya masuk, saya sudah melihat di pagar-pagar itu bertumpuk wanita-wanita ingin keluar dari pagar.
Mereka ingin keluar dari tenda pengungsian.
Tapi di situ tidak ada warga negara Indonesia.
Saya masuk ke camp lalu saya berteriak, siapa dari warga, siapa dari Indonesia?
Karena saya sangat yakin bahwa kata-kata itu pasti sangat tidak asing di telinga para warga negara kita yang ada di sana.
Bahasa sendiri.
Saya bertemu setelah sekitar 30 menit saya mencari.
Akhirnya saya bertemu dengan satu warga negara Indonesia dan dibawa ke tendanya.
Dan situ saya berbincang-bincang.
Dan menanyai dia kenapa masuk ke Suriah dan bergabung dengan ISIS.
Dan perlu dicatat bahwa di Camp Al-Hol itu hanya wanita dan anak-anak kecil.
Oh, jadi yang ada di camp tersebut hanyalah perempuan dan anak-anak saja ya?
Oke, apa yang mereka sampaikan?
Apa yang mereka ceritakan?
Bagaimana kisah mereka atau paling tidak segelintir dari mereka yang Anda temui?
Apa yang membuat mereka terdorong?
Apa yang membawa mereka sampainya berada di sana dan bergabung dengan ISIS?
Ada yang cerita dia dipaksa oleh suaminya untuk pergi ke Suriah.
Kalau tidak ikut dia akan diceraikan oleh suaminya.
Dan ada juga yang menyatakan bahwa ingin memimpikan negara Islam itu hadir.
Makanya dia pergi ke Suriah.
Apakah Anda melihat penyesalan?
Ketika mereka berada sekarang sudah berada di salah satu camp tersebut gitu.
Dan Anda tahu cerita mereka seperti apa, perjalanan mereka seperti apa.
Artinya kalau tadi Anda sampaikan ada yang merasa bahwa seperti dipaksa oleh suaminya.
Kalau tidak ada ketakutan diceraikan.
Artinya itu bukan dari hatinya sendiri kan.
Karena keterpaksaan gitu.
Ada rasa penyesalan itu?
Ada rasa penyesalan.
Saya mau mengikuti suami saya sampai di Suriah tidak seperti yang dibicarakan oleh suami saya.
Suami saya ditugaskan di tempat-tempat perang, di garis depan dengan membawa senjata.
Sementara dia sendiri sang istri di rumah saja mengawasi anak.
Dan juga melihat ya yang seperti kita tahu lah di situ banyak banyak terjadi pembunuhan di sekitar kotanya.
Lalu juga ada juga yang tidak menyesal.
Karena dia merasa tidak apa yang diajarkan oleh ISIS itu tidak salah.
Apa yang dilakukan ISIS itu tidak salah.
Tidak salah menurut mereka? Menurut.
Karena membunuh itu halal kalau misalkan tidak.
Kalau misalkan tidak sesuai dengan ajaran agama Islam yang dipakai oleh ISIS.
Kemudian bagaimana anak anak mereka?
Kehidupan anak anak mereka ini.
Selama di camp mereka itu lalu lalang saja, Mbak.
Mereka kan mereka berbadan kecil ya.
Kadang-kadang dimintain oleh ibunya untuk belanja ke areal camp.
Mereka belanja di luar lalu menjual lagi barang barang itu seperti minuman, snack snack, es batu, minuman ringan.
Di camp itu ada kayak warung-warung kecil.
Di depan tenda mereka membuat warung untuk kebutuhan sehari-hari, mencari dolar Syria.
Dan juga mereka belajar agama.
Di situ ada kayak satu tenda, saya bertemu.
Ada seorang ibu-ibu dari Bandung, dia mengajari agama untuk sekitar 22 anak yatim piatu asal Indonesia.
Mas Hussein, apa mereka juga bercerita keinginannya untuk bisa kembali ke Indonesia?
Padahal sebelumnya mereka sudah membulatkan tekad gitu untuk angkat kaki dari NKRI.
Karena kita sekarang di Indonesia, Mas Hussein juga pasti tahu, kita sedang dihadapkan dengan polemik.

Pemulangan warga Indonesia mantan atau ex ISIS gitu.
Namun Presiden pun juga sendiri menegaskan gitu untuk tidak memperbolehkan mereka untuk kembali lagi ke tanah air.
Ya, mereka hampir semua yang saya temui menyatakan ini kembali ke negara kita, ini kembali ke Indonesia.
Ada yang bilang yang seperti dikatakan saya katakan di awal bahwa yang di ISIS itu banyak salah, terutama itu.
Mereka bilang seharusnya pemerintah.
mereka bilang seharusnya pemerintah
Hadir di sini juga, menjalin komunikasi lah.
Dan mengembalikan mereka secepatnya seperti itu, Mbak.
Oke, dan harusnya pemerintah hadir di sana menjalin komunikasi, itu mereka sama sekali tidak ada perwakilan atau pihak pemerintah yang akhirnya bisa pernah berdiskusi atau berdialog dengan mereka.
Betul Mbak, tidak, karena kan camp yang di Al-Hol, Arroj, dan Ain Issa itu berada di Suriah bagian utara.
Itu di bawah kepemimpinan.
Pasukan Kurdistan Suriah yang berbeda dengan Suriah secara resmi yang Damaskus.
Karena kalau misalkan tidak, karena kita tidak ada perwakilan dan tidak mengakui Rojava itu sebagai negara, makanya tidak ada komunikasi dengan mereka.
Mereka pun tidak tahu sama sekali kapan bisa pulang dan mereka pun tidak tahu informasi terkini di Indonesia saat saya ke sana.
Oke, Mas Hussein, tadi Anda menggambarkan bahwa ini merupakan salah satu camp terbesar ya.
Camp terbesar yang berada di utara.
Yang berada di utara. Tidak hanya orang atau warga Indonesia, perempuan dan juga anak-anak saja tentunya yang berada di sana.
Dari negara-negara lain pun juga ada. Bagaimana dengan dari negara lain? Apakah mereka juga mendapatkan perlakuan yang sama dari negaranya?
Bahwa betul tidak ada komunikasi, tidak ada dialog, tidak ada mereka tidak diajak untuk diskusi perihal keinginan mereka juga untuk mungkin bisa kembali ke negara.
Itu? Contoh terdekat saya bertemu dengan seorang ibu dan anak kecil dari Filipina dan Malaysia.
Mereka pun menyatakan hal serupa bahwa tidak ada komunikasi dengan pemerintah dan mereka juga menyatakan keinginannya untuk pulang kembali ke negara masing-masing.
Oke, tidak ada komunikasi artinya negaranya pun juga memberlakukan hal yang sama seperti Indonesia bahwa say no gitu untuk tidak memulangkan mereka kembali ke negaranya, ke Filipina dan Malaysia yang Anda temui itu.

Bukan say no, Mbak, artinya mereka kan tidak ada hubungan secara diplomatik ya, karena kan pasukan Kurdistan Suriah ini belum sebuah suatu negara seperti itu, Mbak.
Oke, oke. Hanya perempuan dan anak-anak yang berada di sana. Bagaimana nasib laki-laki, kepala keluarga, ayah, suami dari mereka?
Kalau untuk laki-laki, pasukan Kurdistan Suriah menempatkan mereka di penjara.
Jadi setiap laki-laki dicap sebagai kombatan.

Dia itu dipenjara.

Namanya Usman, dia asal.
Smiling Tours. Dia menceritakan bagaimana dia masuk dari.
Jarablus. Di sana dia digeledah, dipisahkan.
Dipisahkan oleh istrinya.
Paspornya pun diambil.
Lalu dia saat masuk dilatih secara militer.
Latihan fisik, merakit.
AK-47 dan pada awalnya.
Dia ditawari untuk.
Di depan medan perang, tapi karena.
Latar belakang dia sebagai ahli.
Informasi dan Teknologi, dia akhirnya.
IT di ISIS.
Artinya dia melakukan propaganda secara
Media untuk menarik warga-warga.
Pergi ke Suriah. Belakangan dia.
Kabur dari pekerjaannya.
Dia kabur ke Raqqa.
Lalu kabur ke.
Melarikan diri ke Desa Bagus, dan lalu.
Saat saya ke sana berada di Camp Ain Issa.
Saya komunikasi juga dengan.
Masih menjalin komunikasi dengan mereka.
Istrinya ini dipindahkan ke Camp Aros.
Kenapa Enisa dia bisa pindah?
Isa ini sudah digempur oleh pasukan Turki.
Artinya mereka ini sudah terpisah.
Cukup lama dengan suami.
Begitu ditangani oleh pasukan.
Kurdistan Suriah langsung dipisahkan.
Anak kecil sama.
Anak kecil bersama ibu, sedangkan para pria dimasukkan ke penjara.
Mas Hussein, terakhir singkat saja, waktu kita terbatas.
Artinya begini, dengan wacana eks pemulangan warga Indonesia.
Yang terlibat sebagai anggota atau kelompok ISIS.
Kemudian dengan apa yang Anda saksikan di sana.
Di sini terjadi pergolakan bahwa ada ketakutan dan kekhawatiran.
Mereka untuk kembali karena mereka pernah membakar paspor.
Angkat kaki dari NKRI, tidak mengakui Indonesia.
Kemudian juga yang paling penting adalah terpapar ideologi.
Juga mungkin itu juga bisa akan menyebar di Indonesia ketika mereka pulang.
Anda melihat itukah?
Pertama kita harus meminta pemerintah untuk melakukan screening dan verifikasi dulu ya.
Kita kan tidak bisa juga menyebut mereka semua ini pelaku, kan ada juga korban.
Itu penting screening dan verifikasi.
Dengan keputusan pemerintah yang saat
Ini sebetulnya pemerintah mengalami dilema juga.
Karena takut-takutnya nanti kalau misalkan pasukan Kurdistan Suriah tidak bisa menangani para pengungsi lagi.
Mereka menyebar tiba-tiba masuk ke Indonesia dengan cara diam-diam.
Kita kan sudah pernah ada kasus ya Mbak.
Sawaluddin Pakpahan itu di 2000.
Lalu yang mengebom Mapolda Sumut.
Dia 2013 ternyata tercatat pernah ke Suriah.
Jadi kembali secara sendiri.
Jadi harus tetap aja walaupun ada keputusan dari pemerintah.
Pemerintah harus melakukan verifikasi.
Dan screening yang ketat.
Supaya tahu siapa saja warga negara kita yang masih ada di Suriah.
Baik, terima kasih Mas Hussein Abri Dongoran, jurnalis majalah Tempo.
Terima kasih sekali lagi atas cerita dan juga kesaksian Anda setelah melakukan peliputan di salah satu camp yang berada di Suriah.
Terima kasih sekali lagi.